Pulau Sulawesi berada di wilayah patahan atau sesar Palu Koro.
Yang dikenal sebagian besar sebagai sesar paling aktif di Indonesia.
Pergerakan sesar termasuk cepat dibandingkan sesar aktif lainnya.
Produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi mengajak Anda mengenal lebih jauh.
Sesar Palu Koro yang mengakibatkan gempa bumi dan tsunami di Palu.
Donggala, dan potensi gempa di Pulau Sulawesi.
Gempa bumi dan tsunami berkekuatan 7,5.
Magnitudo dengan kedalaman 10 km yang terjadi di Palu dan Donggala.
Dipastikan karena adanya pergerakan sesar.
Aktif Palu Koro. Sesar Palu Koro adalah patahan yang membelah
makin besar magnitude nya maka akan besar pergerakannya atau slip dari gempanya
Tiga kali lebih cepat dibandingkan sesar lain yang ada di Indonesia. Pergerakan maksimalnya mencapai
dikarenakan pergerakan sesar palu koro ini mendatar
Ya menarik begitu ya, karena dia persis di wilayah yang
Kita belum petakan sebetulnya, jadi satu segmen sendiri di sini. Jadi sumber gempa.
Kemarin itu memang sangat dekat dengan wilayah Kota Palu.
Donggala ini ya, sehingga yang namanya goncangan.
Gempa itu makin dekat dengan sumbernya tentunya akan makin kuat guncangannya.
Nah, selain itu juga waktu terjadi.

Jadi di sepanjang sesarnya dia bergerak. Makin besar magnitudenya, maka makin.
Besar pergerakannya atau slip dari gempanya. Nah, kalau seperti gempa kemarin 7,5. Pengamat LIPI menilai sesar ini lebih cepat
Pergerakannya dikarenakan pergerakan sesar Palu Koro ini mendatar. Dari.
Penelitian, dari pengukuran geodesi, geologi, kita tahu bahwa pergerakan Palu.
Blok di sebelah timur dari sesar Palu Koro.
Bergerak ke sana.
Sebelah barat bergerak.
Selatan. Jadi percepatan pergerakannya itu sekitar sampai 41.
Ya, kita bandingkan dengan sesar Sumatera.